Sudah mulai terasa ya, padahal baru apa, H-4.
H-4 kurang lebih, tapi mungkin mereka menyiasati supaya nggak padat juga kan. H-4 ya, kurang lebih ya. Jalur apa?
Udara, bahkan juga peningkatan di terminal bandara itu misalnya Soekarno-Hatta juga udah mulai meningkat. Udah mulai meningkat.
Bus-bus di terminal misalnya Kampung Rambutan juga sudah mulai terasa, begitu juga naik kereta api dan jalur laut bahkan.
Benar, bersyukurlah Fani ya, nggak perlu naik ketiga jalur tadi ya.
Berikutnya jalur selatan via Puncak Bogor, Jawa Barat juga menjadi rute menarik karena pemandangan dan juga banyaknya lokasi wisata.
Jadi sambil mudik juga sambil jalan-jalan.
Sambil jalan-jalan. Dan salah satu tempat yang biasa dikunjungi pemudik saat melintas adalah Masjid At-Ta'awun.
Dengan pemandangan indah serta udara yang sejuk. Berikut liputan selengkapnya.
Saya akan mengeksplorasi kawasan Masjid At-Ta'awun yang ada di sini.
Di mana tempat ini juga menjadi salah satu destinasi para wisatawan yang memang berkunjung di kawasan puncak ini.
Masjid Atta'awun ini diresmikan pada tahun 1997 oleh Gubernur Jawa Barat.
Kala itu R. Nuriana.
Jadi Masjid At-Ta'awun ini punya luas sekitar 1 hektar atau 10.000 meter persegi.
Beberapa wisatawan biasanya duduk-duduk di sini sambil istirahat nunggu waktu sholat.
Pemandangan alam yang indah di kawasan puncak bisa terlihat dari sini.
Lokasi ini menjadi salah satu tempat ibadah di kawasan Puncak yang menampilkan arsitektur yang megah dan juga indah.
Baik dari bagian luar maupun bagian dalam bangunan masjid.
Di bagian belakang masjid, para wisatawan juga bisa menikmati bermain di aliran sungai jernih dan juga segar.
Ibadah, dan juga peristirahatan, selama bulan Ramadan, Masjid At-Ta'awun ini juga menyediakan
Takjil gratis bagi jemaah dan pengunjung. Sementara itu, walau berada di kawasan wisata,
Masjid ini juga menggelar kegiatan pesantren kilat. Kemudian juga ada kegiatan sanlat. Nah,
Hari ini nih, hari ini kebetulan ada kegiatan Sanlat angkatan ke-6, itu tingkat SLTA se-Bogor Puncak.
Cianjur. Jumlah peserta pesantren kilat yang bisa ditampung di Masjid At-Ta'awun ini selama
Bulan Ramadan adalah 100 santri yang digelar selama 3 hari berturut-turut yang bisa.
Memberikan siraman rohani. Datang bulan suci Ramadan. 11 MIPA 1 di MAN 1 Cianjur. Oh, dari Cianjur. Iya, dari Cianjur. Nah, Mas kan dari Cianjur nih. Tapi kenapa memilih ikut pesantren kilat di kawasan Masjid Tatoan Puncak? Kan agak jauh tuh.
Yang pertama ya Masjid At-Ta'awun ini di antara masjid-masjid yang besar di Jawa Barat gitu.
Suasananya yang sangat menarik sekali gitu. Karena pemandangannya juga bagus, udaranya sejuk ya kan. Iya, pemandangannya. Iya. Nah, terus apa lagi? Ya selain itu ya. Mana
Teman kah? Apa?
Ya, menambah teman, silaturahmi juga dengan saudara-saudara muslim yang lain. Jadi apabila jikalau andai kata. Gitu. Pengunjung tidak dipungut biaya sepeser pun untuk dapat mengunjungi masjid yang memiliki arti.
Bergotong royong dalam bahasa Indonesia. Oke, selamat tinggal Masjid Atta'awun, masjid yang
Punya arti tolong-menolong ataupun bergotong royong. Kita lanjutin perjalanan selanjutnya.
Saatnya melakukan perjalanan ke tempat berikutnya. Masih di Jelajah Mudik CNN.
Indonesia. Abi Pratama, Puncak.
indonesia habis pertama kucang